Hari pertama masuk sekolah di Surabaya, terlihat orang tua siswa masih menemani anak hingga ke dalam ruang kelas.
Karena takut anak menangis akibat belum terbiasa dengan lingkungan baru.
Sementara di salah satu SD negeri di Surabaya, ciptakan rasa nyaman pada siswa hari pertama masuk sekolah.
Diisi dengan bermain bersama berbagai permainan tradisional.
Siswa baru di Sekolah Dasar Negeri Beringin 4 Surabaya ini sudah mulai berdatangan sejak pukul 6 pagi.
Pada masa transisi dari taman kanak-kanak memasuki sekolah dasar ini, siswa baru masih didampingi oleh orang tua.
Bahkan, orang tua siswa memenuhi pintu masuk ruang kelas.
Mereka takut anaknya menangis karena belum terbiasa pada lingkungan baru.
Tak hanya itu, pada hari pertama masuk sekolah banyak diwarnai siswa baru yang mengantuk di ruang kelas.
Karena tak biasa bangun pagi.
Meski begitu, pihak sekolah dan guru pengajar tetap berusaha memberikan rasa nyaman kepada siswa.
Agar bisa cepat beradaptasi dengan lingkungan sekolahnya.
Jadi mungkin masih ada anak yang baru ini masih takut atau apa ya, kita maklumi dulu untuk didampingi sama wali murid itu.
Sementara di lokasi lain, hiruk pikuk sudah terlihat ketika memasuki kawasan SD Negeri Mojo 3 Surabaya.
Pada hari pertama ini, para siswa tidak langsung dihadapkan dengan proses belajar mengajar.
Namun mereka diajak bermain permainan tradisional bersama.
Dengan bermain bersama ini, pihak sekolah berharap keakraban antar siswa baru bisa terbangun lebih cepat.
Rencanakan tahun ajaran ini sebagai kegiatan Rabu Ceria.
Jadi pada saat hari Rabu itu.
Anak-anak ada kesempatan untuk bermain mainan tradisional.
Dengan adanya kegiatan positif ini, SD Negeri Mojo 3 sekaligus melaunching kepada masyarakat sebagai sekolah pelestari permainan tradisional di Surabaya.